Semua kejadian ini yang menyebabkan adalah Rama. Dia yang membunuh kakak kamu, tahu? Enggak, Pak. Kalau aja dulu Papa nggak memaksakan Kak Dika untuk menjadi yang
Satu. Kalau aja Papa dulu nggak terlalu keras sama Kak Dika, Kak Dika nggak mungkin bunuh diri. Jadi kalau Papa menyalahkan Rama, Papa juga harus menyalahkan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Lo suruh Ratu pindah, Ran? Kan gue udah ngontrakin rumah itu buat dia. Dan gue ikhlas kok ngelakuin semua itu. Gue tahu kok lo ikhlas.
Dan Ratu juga pasti tahu itu. Tapi gue bukan malaikat, Gar. Meskipun gue gak ada
Masalah sama lu, cuman gue cemburu. Ngeliat Ratu selalu bergantung sama lo. Gue pengen bahagiain dia. Dulu lo pernah bilang kalau gue nggak
Bisa bahagiain Ratu, lo yang akan bikin dia bahagia. Sekarang lo nggak usah khawatir. Gue akan bahagiain Ratu. Gue harap lo ngerti. Iya. Gue ngerti kok. Gue sangat ngerti. Apa pun yang gue lakukan buat dia, nggak akan.
Bisa merubah hatinya Ratu, Ran. Karena hatinya dia cuma buat lo. Jadi Rama belum pulang. Ya belum lah, jam segini mah.
Rama masih di tempat kerjanya. Dulu samperin Rama aja ke tempat kerjanya.
Alamat ya kan? Ya udah, makasih ya. Kayak Dokter Rosa masih belum nyerah untuk dapetin Rama.
Cabut duluan ya. Oh, iya udah. Hati-hati ya. Hei, lo ngapain di sini? Jemput kamu. Habis aku bosen di kontrakan, jadi aku datang ke sini deh. Ya, anggap aja aku jemput kamu biar
Biasanya kan kamu yang nganter jemput aku. Daripada cuma jemput doang, mendingan kita sekalian jalan-jalan.
Jalan yuk, lumayan gue baru gajian, gue yang traktir deh. Yuk. Jadi Rama sama Ratu udah baikan. Iya, Rosa. Rama tuh sekarang dekat lagi sama Ratu. Dan yang buat ibu kesel, gara-gara Ratu, Rama jadi jauh.
Sama ibu. Dan sekarang Rama tuh berani ngelawan ibu hanya demi belain Ratu. Ini kan udah keterlaluan. Pokoknya.
Sih lebih setuju Rama sama kamu. Karena kamu tuh beda sekali sama Ratu. Ya, tapi Bu, Ramanya kan nggak mau sama saya. Pokoknya kamu tenang aja. Ibu akan atur supaya
Sekarang Rama nggak berhubungan lagi sama Ratu. Ibu nggak mau, kamu tahu sendiri kan, dulu kakaknya Ratu buat Rama meninggalkan ibu selama bertahun-tahun. Sekarang jangan hanya
Gara-gara Ratu, ibu harus kehilangan Rama lagi. Ibu nggak mau. Iya, Bu. Gue seneng deh bisa lihat lu ketawa lagi. Dulu tuh lu senyum aja nggak pernah. Muka lu jutek banget. Gue tahu lu nyembunyiin perasaan lu dengan
Sikap seperti itu. Tapi sekarang lu udah berubah. Dan tahu nggak? Lo itu jauh lebih cantik sekarang.
Kalau lagi senyum. Ah, mulai deh gombal. Aduh. Kenapa? Kenapa? Enggak, aku nggak apa-apa kok. Kita ke rumah sakit yuk. Enggak, aku nggak mau ke rumah sakit. Tapi lu sakit, kita harus ke rumah sakit. Enggak, aku pulang aja. Nanti kalau udah istirahat juga.
Kebaikan. Yuk. Aduh. Keterlaluan ini anak. Anak tidak tahu diri. Kok mau-maunya dia hidup bersama laki-laki
Yang sudah jelas-jelas membunuh kakaknya.
Sendiri. Saya sudah menemukan alamat.
Di mana Non Ratu sekarang tinggal, Pak?
Dan sepertinya laki-laki yang
Bernama Rama itulah yang mengontrakkan rumah kecil.
Papa datang ke sini.
Untuk membawa kamu pulang, Ratu.
Dan Ratu nggak mau pulang selama Papa.
Masih belum bisa memaafkan Rama.
Kamu mau hidup bersama pembunuh itu?
Daripada hidup bersama Papa. Iya.
Papa, Ratu mohon.
Berhenti memanggil Rama dengan kata pembunuh.
Kita berdua dulu sama-sama tahu.
Pa.
Kalau Kak Dika itu meninggal.
Bukan salahnya Rama.
Kamu nggak lihat selama ini?
Kamu sendiri kan sudah baca buku hariannya si Dika.
Semua kejadian ini.
Yang menyebabkan adalah
Dia yang membunuh kakak kamu, tahu?
Kalau aja dulu Papa nggak memaksakan Kak Dika.
Untuk menjadi yang nomor satu.
Kalau aja papa dulu nggak terlalu keras sama Kak Dika.
Kak Dika nggak mungkin bunuh diri.
Jadi kalau Papa menyalahkan Rama,
Papa juga harus menyalahkan diri Papa sendiri.
Karena Papa yang udah menyebabkan Kak Dika meninggal.
Aja kalau itu yang bisa bikin papa senang.
Dari dulu papa memang nggak pernah berubah.
Papa selalu menggunakan kekerasan.
Aku pikir setelah Kak Dika meninggal,
Papa bisa berubah.
Papa sama aja.
Papa sama aja kayak dulu.
Sudah saya bilang diam, ya diam!
Anak tidak tahu diri kamu.
Ini kesempatan terakhir buat kamu ya.
Kalau kamu tidak mau pulang bersama Papa.
Jangan pernah kamu sebut saya sebagai papa kamu lagi.
Mungkin Ratu memang durhaka sama Papa.
Tapi Ratu juga ingin meraih kebahagiaan Ratu sendiri, Pak.
Ratu nggak akan pulang sebelum Papa memaafkan Rama.
Dan menerima hubungan Ratu dengan Rama.
Jadi tadi bokap ke sini?
Dia nyuruh aku supaya pulang, tapi aku nggak mau.
Ratu, lu harusnya tuh gak usah belain gue segitunya dong.
Lihat gue ribut sama ibu gara-gara lo.
Ya gue juga.
Gue gak mau ngeliat lu ribut sama bokap gara-gara gue.
Rama, dari dulu aku selalu berharap supaya papa itu bisa berubah.
Tapi sampai detik ini papa memang nggak pernah bisa berubah.
Dia selalu menggunakan kekerasan buat anak-anaknya.
Kepada aku dan kepada Kak Dika.
Jadi sampai kapan pun aku rasa Papa akan tetap seperti itu.
Cinta itu patut diperjuangkan.
Jadi, lu cinta sama gue?
Ya udah, gini deh.
Mendingan sekarang kita ke tempat ibu yuk.
Gue yakin kalau lu deketin ibu terus.
Pasti dia bakal luluh juga.
Ya ampun, Ibu.
Ini siapa yang melakukannya, Bu?
Pedaging.

Ratu, tolong jaga ibu ya.
Gue ada urusan harus gue selesaiin.
Ibu, ayo ke kontrakan Ratu ya.
Woi, keluar!
Gue bakal bayar semua utangnya, tapi ngapain lu pukulin dia?
Mana? Keluarin, keluarin jurus kamu, keluarin. Apa lagi ya?
Ya.
Rama, kamu kenapa? Ratu.
Sama ibu.
Karena Rama nggak bisa dapetin uang untuk bayar utang ibu.
Rama pasti akan cari uang 30 juta untuk bayar semua utang ibu.
Apa yang bisa aku lakukan untuk menolong Rama?